Merah, pedas, dan bikin ketagihan.
Katanya sih apa pun makanannya kalau nggak pakai sambal rasanya kurang nendang.
Bahan utama yang digunakan dalam pembuatan sambal adalah cabai rawit dan cabai merah.
Pertama kita bersihkan tangkai cabai satu persatu dan pisahkan cabai rawit dan cabai besar.
Dalam sehari biasanya Ibu berapa banyak cabainya yang dibersihkan, Bu?
Satu kintal lebih kita tapi rame-rame.
Nggak panas tuh, Bu, tangannya.
Lumayan karena kita sudah terbiasa.
Oke, tetap semangat yuk. Kita bersihkan lagi.
Setelah dibersihkan dari tangkainya, kini siap-siap masuk dapur untuk mengolah sambal.
Kali ini kita akan membuat sambal varian ayam geprek.
Sebelum masuk ke dapur, semua pekerja wajib mengikuti protokol kesehatan.
Di dalam dapur.
Cabai melalui proses pengecekan.
Cabai busuk atau tidak layak harus dibuang.
Setelah direndam, cabai lalu diangkat dan dicuci di bawah air mengalir.
Aduh, ini batuknya beneran.
Bukan karena sakit batuk, tapi karena cabenya ini menyengat, ternyata bisa bikin ada efek-efek batuk, pedes-pedes gitu loh.
kita gilir semuanya
Semuanya menggunakan alat penghalus bumbu.
Setelah halus, masukkan cabai rawit dan cabai merah ke dalam alat pengering.
Cabai dengan kadar air sedikit akan lebih lama disimpannya.
Setelah semua dikemas, kini saatnya memasang label sambal sesuai varian.
Kita memang punya komitmen.
Karena pasar sambal ini adalah untuk menengah ke atas.
Sedangkan para customer itu.
Customer itu menyukai barang-barang produk yang berkualitas.
Selain sambal cuk, ada juga nih UMKM sambal kemasan lainnya seperti sambal Busandra.
Kali ini saya akan membuat sambal bawang dan sambal udang.
Varian ini paling banyak diburu pelanggan.
Untuk membuatnya, pertama goreng bawang merah.
Setelah agak matang, masukkan cabai yang sudah dihaluskan.
Meskipun sudah ada alat yang berputar otomatis untuk mengaduk sambalnya.
Tapi kita juga harus perlu nih mengaduknya secara manual.
Karena supaya kita menghindari sambal yang gosong di paling bawah.
Supaya tetap enak.
Aduk pelan-pelan ya supaya menghasilkan sambal yang matang sempurna.
Selain sambal bawang, ada juga sambal udang.
Bahan dan pembuatannya sama, hanya kita tambahkan saja udang goreng.

Untuk kita bikin sambal udang seperti ini,
Kita harus goreng udangnya sampai kering dengan ukuran udangnya nggak terlalu besar, nggak terlalu kecil.
Bu Sandra bersama 10 karyawannya memasak sambal dengan varian berbeda setiap hari.
Tiap harian biasanya membutuhkan kurang lebih 15 kg cabai rawit.
Tapi dengan berjalannya waktu, kan banyak orang yang minta varian berbeda.
Jadi yang sekarang terus banyak yang minta bawang.
Aduh berat, Pak. Silakan dibawa.
Terima kasih. Hati-hati, Pak.
Sekarang saya jadi lapar, saya jadi pengen untuk makan sambal.
Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.